Budaya Tionghoa sudah lama mengakar di tanah air.
Salah satu tempat terbaik untuk mengetahui sejarah dan akulturasi budayanya.
Ialah melalui napak tilas di kawasan Pecinan.
Di situ bukan saja hanya budaya yang bisa kita napaktilasi.
Tetapi juga kuliner, pemirsa.
Kulinernya enak banget di sana ya. Nah.
Salah satu cara yang bisa Anda lakukan ialah menikmatinya dengan tur jalan kaki.
Ada koresponden CNN Indonesia, Rian Hasri.
Yang akan mengajak Anda untuk berkeliling kawasan pecinan di Jakarta dengan caranya Rian.
Ini dia pemirsa, coba kita ikuti.

Deh, kids zaman now kudu tahu nih ada apa.
Menjelang Imlek. Sekarang kita udah nyampe di Pancor.
sudah lahir nih mas
1928 ada.

Ini juga punya cerita di masa lalu.
Konon di daerah Glodok ini terkenal yang namanya itu Kapiten Kanci.
Dan istrinya yang sering memberikan 8 teko untuk masyarakat yang lewat dari jalan ini.
Dan tehnya itu gratis.
Ada di sebelah sana.
Walaupun sudah sekian tahun melayani pembeli begitu.
Nggak ada kalkulator.
Bisa nggak, Dek, main sempoa?
Yang juga menarik untuk dikunjungi.
Terlebih bagi Anda yang memilih untuk berwisata dengan berjalan kaki atau walking tour.
Ialah Biara Dharma Bakti yang ada di kawasan Petak 9.
Ini.
bagaimana cara membuatnya
Hit it.
bagaimana cara membuatnya
bagaimana cara membuatnya
bagaimana cara membuatnya

Ini merupakan rumah berarsitektur rumah Tionghoa.
Dan akhirnya dijadikan gereja.
Dan tetap mempertahankan arsitektur khas Tionghoa.
Ornamen-ornamennya dan pilihan warnanya sangat khas Tionghoa sekali.
Tadi dari Gereja Santa Maria de Fatima.
Kehirup aroma yang sangat nikmat.
Yaitu buah cempedak.
Katanya ini generasi kedua dari cempedak goreng spesial Cilina.
Tuh lihat tuh warga.
Tetap aja ada yang parkir di trotoar.
Ini sekarang abang kasih tipsnya.
Yang pertama untuk yang cantik-cantik kayak adek tuh.
Jangan pakai high heels ya kalau ikut walking tour.
Karena jalannya itu nggak rata.
Trotoar kita tuh belum sepenuhnya baik.
Apalagi kita akan melewati gang-gang kecil yang boleh jadi jalannya itu nggak rata.
Yang kedua ialah pakai baju yang nyerap keringat.
Jangan pakai gaun.
Bawa barang secukupnya.
Bawa air minum.
Kalau haus tinggal glek.
Bawa jajanan kecil.
Kalau lapar tinggal nyiam.
Itu dia deh tipsnya.
Apa lagi tuh?
Hati.
Jangan lupa bawa hati.
Kan hati abang udah ADP.
Pegang tuh. Iya, dah.